Aksi begal motor kembali muncul di ibu kota.
Dalam rekaman kamera pengawas ini, kawanan begal yang berjumlah dua orang merampas sepeda motor milik pengemudi ojek online di Bundaran Tugu Tani Menteng, Jakarta Pusat.
Peristiwa itu terjadi pada malam hari saat pengemudi ojol sedang berhenti di lampu merah.
Salah satu tersangka langsung merampas motor korban sambil mengacungkan sebilah celurit.
Korban yang ketakutan kemudian berlari menyelamatkan diri.
Sementara itu, kedua tersangka langsung kabur ke arah Stasiun Gambir.
Aksi begal ini sebenarnya sudah terjadi pada 7 Mei 2021, tetapi baru menjadi viral setelah video CCTV-nya beredar.
Selasa siang, petugas Polres Jakarta Pusat menangkap dua tersangka pembegalan di Bekasi, Jawa Barat.
Sejumlah barang bukti seperti senjata tajam, helm, serta kendaraan yang digunakan ketika beraksi disita petugas.
Menurut Wakapolres Jakarta Pusat, kedua tersangka M dan T sudah 3 kali menjalankan aksi begal di sejumlah wilayah Jakarta.
Pembegalan tersebut dilakukan agar bisa membeli narkoba.
Alasan klasik untuk memenuhi kebutuhan hidup, tapi untuk memenuhi kebutuhan.
Dengan sengaja melakukan kejahatan, dijual uangnya untuk beli narkoba.
Kedua tersangka diancam pidana penjara selama 12 tahun.
Polisi juga tengah memburu satu lagi tersangka yang berperan sebagai penadah.
Galih Putra, Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.